Menteri Perdagangan Agus Suparmanto meminta kepada seluruh importir untuk lebih selektif dalam menerima barang-barang impor dari Tiongkok, khususnya impor makanan dan minuman.
Hal ini dilakukan untuk menghindari dampak wabah virus corona yang hingga kini merebak di Tiongkok.
Menteri Perdagangan mengaku tidak bisa menghentikan secara tiba-tiba impor dari Tiongkok karena mempertimbangkan para importir yang terlanjur melakukan kontrak untuk mendatangkan barang.
Agus menegaskan impor barang yang harus diseleksi secara ketat adalah impor makanan dan minuman agar tidak berdampak kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa ini situasi virus ini memang sangat cukup mengkhawatirkan.
Tapi lebih mengkhawatirkan kalau masuk ke Indonesia melalui tadi makanan dan minuman impor.
Penurunan jelas ada walaupun sedikit, ya, tapi tetap masih kita antisipasi.